Hingga Senin pagi, harga cabai rawit di pasar-pasar tradisional Surabaya
Pertama Cup itu waktu di Bandung kita dua kali apa kalau nggak salah ikut.
Oh, wah menarik banget tuh, jarang tuh ya.
Termasuk di masa pandemi COVID-19, jumlah armada bus baik double decker maupun sleeper bus terus bertambah.
Itu mantep tuh Chan, tolnya kan.
Dan kita lihat juga ada juga nanti program-program lain gitu ya.
Kami pernah sampai, wah udah belasan bahkan puluhan kilo.
Nah dokter, agar kemudian diabetes ini bisa terus terkontrol.
Kalau nggak salah. Iya, Persatuan Mahasiswa Amerika Serikat. Iya, iya, iya, benar, benar.
Tapi itu kan tidak hanya terjadi di keluarganya Pak Jokowi. Kawan-kawan ICW melihat nggak beberapa partai
Singapura, Malaysia, gitu-gitu sih.
Tapi kalau menurut gue ya kayak belum rezekinya aja.